Sepasang suami istri di Kota Madiun, Jawa Timur, Selasa siang ditangkap petugas lapas kelas 2A Madiun.
Karena menyelundupkan narkoba jenis sabu.
Kedua pelaku menyembunyikan barang haram seberat 14,98 gram tersebut ke dalam kitab suci Al-Quran.
Kejadian ini terungkap saat dilakukan pemeriksaan barang bawaan.
Petugas lapas curiga dengan makanan dan sebuah Al-Quran yang dibawa pelaku.
Sebab bentuk punggung Al-Quran itu terlihat menonjol dan pembatas sampul terlihat tidak rapi.
Petugas Lapas Pemuda Madiun kembali berhasil menggagalkan upaya penyelundupan.
Barang terlarang yang diduga narkotika jenis sabu-sabu dalam kitab suci Al-Quran.
Berawal dari kejanggalan atau kecurigaan dalam kitab suci yang dibawa, yaitu Al-Quran.
Dan kemudian dilakukan pemeriksaan secara intensif.
Atas perbuatannya, perempuan pelaku penyelundupan.
intipun dan penyelundupan yang dibawa al quran
Ke Polres Madiun untuk proses hukum lebih lanjut sekaligus barang bukti narkoba.
Petugas juga menangkap suaminya yang sebelumnya menunggu di parkiran.
Inam Tohari, Madiun, Jawa Timur.